Industri retail merupakan salah satu jenis bisnis yang digemari banyak orang.
Karena meskipun mudah, namun memberikan omset yang sangat menjanjikan.
Industri retail sendiri bahkan menjadi salah satu bisnis yang paling banyak menyumbang pendapatan negara produk domestik bruto.
Selain itu, industri retail ini juga menyerap tenaga kerja terbanyak kedua setelah industri pertanian.
Kami akan membahas tren 2023 untuk bisnis retail dan inovasi apa yang harus dilakukan saat menjawab perubahan zaman.
Kita lihat seperti apa kalau kita bicara mengenai industri retail ya.
Sebenarnya kalau retail Indonesia ini, kalau saya riset tadi, sebenarnya berawal dari tahun sekitar 1960-an.
Salah satu toko retail modern yang sekarang juga masih eksis, yaitu Sarinah di tahun 67 ini dibuka.
Nah, di mana ini merupakan salah satu tonggak berdirinya sistem retail modern di Indonesia.
Dengan toko yang menyediakan berbagai macam produk one stop shopping yang bisa menjadi magnet buat warga Jakarta pada saat itu untuk datang ke sana.
Kemudian kita lihat lagi seperti apa sebenarnya tren industri retail dari tahun 2020.
Pertumbuhan sektor retail cukup menarik kalau kita bicara. Tadi memang meskipun ada penurunan sektor retail di November hingga Desember 2022 kemarin.
Cukup baik ya kalau kita melihat kondisi retail di tanah air.
Nah, retail katanya bicara, apa saja sih yang retail? Mungkin kita masih ingat seperti.
Misalkan produk fashion, ya, kemudian makanan, food and beverage, kemudian juga sepatu, dan bahkan sampai interior, kemudian juga home decor.
Ini semua masuk dalam industri retail yang memberikan cuan cukup besar terhadap konsumsi masyarakat.
Karena memang kalau kita lihat pertumbuhannya cukup signifikan setiap tahunnya.
Meskipun memang selama 2020 hingga 2022 sempat terjadi penurunan akibat adanya kebijakan PPKM.
Tetapi di satu sisi pertumbuhannya masih signifikan karena adanya shifting dari sistem perdagangan yang semula offline menjadi online.
Masyarakat tidak lagi harus ke toko untuk melihat barang-barang, tapi mereka beralih ke online.
Kalau kita lihat seperti munculnya shopping online, ini merupakan satu hal yang menarik.
Mengingat ini salah satu breakthrough ya kalau kita bicara mengenai perdagangan retail.
Di mana mereka juga memberikan kecepatan dengan sistem delivery seperti ini.
Kemudian juga dengan diskon-diskon yang menarik dan masyarakat.
Pada saat PPKM di 2020 hingga 2022 ini mereka masih bisa berinteraksi dengan merchant-merchant yang tersedia dengan sistem online store seperti ini.
Kemudian kita juga melihat bagaimana sebenarnya tren 2023 untuk bisnis retail menarik sekali ya.
Nah, ini salah satu yang menarik adalah omni channels.
Omnichannel merupakan salah satu tren terkait dengan cara bagaimana mereka memarketkan produk-produk mereka.
Ini sebelumnya orang tidak pernah kepikiran.
Kalau misalkan toko-toko offline selama ini kita harus ke toko melihat barang, mencoba barangnya.
Kemudian bahkan kita harus melakukan transaksi secara langsung.
Tapi dengan secara omni channel ini kita bisa melakukan sistem yang lebih efisien mengenai waktu.
Kemudian juga kita juga bisa mendapatkan beberapa pilihan di satu momen tanpa kita harus berpindah dari satu merchant atau satu site ke tempat yang lain.
Kemudian juga social commerce dan live streaming.
Mungkin Anda sudah biasa menyaksikan sebuah platform sosial media yang menyediakan layanan live streaming untuk berjualan.
Ini sangat interaktif ya.
Saudara-saudara, kalau kita lihat mereka sembari berdagang, mereka live report gitu.
Sehingga interaksi antara pembeli dan pedagang bisa didapatkan meskipun dengan menggunakan platform sosial media.
Kalau kita bicara mengenai sosial media, pertumbuhannya cukup pesat sekali di Indonesia.
Jadi kebayang dong.
Sosmed yang ini digambarkan dengan simbol-simbol ini adalah sosmed yang paling banyak diunggah, kemudian paling banyak diakses oleh warga.
Kemudian juga dengan ekspor metaverse sebagai saluran pemasaran.
Nah, kalau tadi sistem online dengan live streaming kita melihat si pedagangnya live gitu.
Dan mereka berinteraksi dengan pembeli, dengan mereka live report seperti halnya mungkin reporter ataupun presenter di lapangan.
Mereka jualan jualan apa saja gitu, diskon diskon.
Nah, tapi kalau metaverse yang menarik adalah.
Para pembeli kadang kadang kan kalau di sistem live streaming tidak bisa merasakan menjajal atau mencoba brand brand yang dipasarkan.
Tapi kalau dengan explore metaverse bisa kebayang nggak sih kita tiba-tiba bisa merasakan sensasi mencoba bajunya, sepatu, ataupun produk-produk aparel yang ditawarkan di sini.
Kemudian juga berkolaborasi untuk mempertahankan supply chain.
Ini merupakan salah satu yang penting mengingat supply chain ini merupakan hal yang paling krusial mengingat kalau kita bicara mengenai bisnis retail modern.
Ini sangat disuplai oleh para supply chain ini.
Tapi kadang-kadang ketika pandemi kemarin supply chain-nya terganggu.
Terganggu dari distribusi, kemudian juga misalkan cuaca ya, terutama untuk produk-produk yang sifatnya masih sangat konvensional, UMKM.
Nah, supply chain ini harus dijaga mengingat mereka adalah salah satu tonggak ataupun kekuatan fondasi daripada sistem bisnis retail.
Selanjutnya yang kita bisa bahas lagi adalah strategi pemasaran bisnis retail.
Wah, ini ada beberapa di strategi dan pastinya semua sudah digunakan oleh para pebisnis yang menggunakan teknologi.
Misalkan menggunakan Google Ads.
Kalau zaman dulu mungkin kita mengiklankan itu dengan selebaran kali ya.
Kalau misalnya kayak dijual rumah, dijual produk ini, produk itu, kita menempelkan di dinding, di gang, ataupun juga di tiang listrik.
Tapi sekarang sudah dengan Google Ads sudah gampang.
Semua orang bisa akses.
Apalagi tadi seperti kayak katakan semua orang menggunakan smartphone.
Kemudian bangun brand awareness melalui media sosial.
Penting sekali media sosial ini karena selama ini kita berpikir media sosial konvensional itu hanya mengkoneksikan antara satu orang dengan orang lain.
Tapi sekarang ternyata antara satu orang dengan orang lain itu bisa saling berjualan gitu kan.
Mereka tidak lagi berkomunikasi, tapi mereka juga berdagang.
Sehingga brand awareness-nya perlu.
Kalau Anda melihat pertumbuhan
Instagram sendiri sekarang juga cukup masif di mana mereka menggunakan akun Instagram itu sekarang menyediakan untuk akun bisnis.
Nah, ini juga TikTok juga, FB juga.
Jadi ketika Anda mengakses, Anda punya tujuan untuk apa?
Apakah untuk penggunaan sosial media sebagai kebutuhan pribadi berinteraksi dengan teman teman Anda?
Ataukah untuk bisnis dan membangun brand awareness?
Kemudian juga guerrilla marketing.
Nah, guerrilla marketing ini penting ya.
Kalau mengatakan kata gerilya ini kayak kita mungkin perang bergerilya gitu ya.
Di mana para pelaku pemasaran salesnya ini harus benar-benar melakukan kegiatan jemput bola dengan para buyers.
Sehingga mereka tidak lagi hanya menunggu.
Meskipun sudah didukung dengan sosial media, dengan advertorial.
Tetapi juga mereka melakukan gerilya satu persatu mendatangi pembeli.
contohnya yang paling penting kalau kita lihat kemarin pizza hut kali ya
Ketika pandemi ataupun beberapa brand lain.
Yang mereka membuka gerai bahkan di pinggir jalan.
Bayangkan selama ini kita nggak kepikir brand-brand food and beverage yang sangat fancy.
Tiba-tiba mereka harus bisa bertahan di era pandemi.
Mereka kayak membuka counter di pinggir jalan.
Di counter di depan supermarket, di depan rumah makannya.
Sebagai bentuk dari marketing gerilya seperti ini.
Kemudian juga membuat video marketing.
Video marketing mungkin yang paling konvensional ada iklan ya.
Apalagi untuk iklan TV.
Televisi ataupun juga iklan di sosial media.
Tapi mereka dengan menggunakan video marketing.
Mereka juga bisa mengunggahnya ke media sosial mereka.
Dan mendapatkan brand awareness.
Sebuah langkah yang efisien, yang murah.
Dan juga membuat mereka mendapatkan penetrasi pasar dengan baik.
Nah, kalau bicara mengenai bisnis retail di Indonesia itu banyak sekali ya.
Banyak bisnis retail yang kita bisa bicarakan.
Karena memang bisnis retail Indonesia itu tumbuh dari tadi tahun 60-an.
Kemudian kalau kita bicara mengenai memasarkan produk secara e-commerce.
Mendunia. Ini merupakan hal yang penting juga.
Karena sekarang kita bisa juga meningkatkan penjualan kita.
Tidak hanya di sektor dalam negeri tapi juga ke luar negeri.
Hiburan apa memberikan promo pada saat Lebaran misalkan.
Natal, Tahun Baru, kemudian bahkan Valentine.
Tapi yang perlu diingat adalah kita harus lihat brand produk kita.
Apakah brand produk kita masih relevan dengan beberapa hari besar dan liburan ini?
Dan itu fungsi dari marketing untuk melihat.
Apakah kira-kira memang kita bisa menggunakan strategi marketing seperti ini?
Kemudian musim-musim ramai dan buat rencana.
Karena kalau misalkan ketika kita tahun ajaran baru.
Mungkin perusahaan-perusahaan di bidang sektor leisure, hotelier.
Kemudian juga jasa pariwisata sedikit mengencangkan marketing mereka.
Untuk target sales yang
Karena memang di saat-saat tertentu misalnya tahun ajaran baru.
Mungkin orang tidak akan memikirkan untuk membelanjakan uang.
Mereka untuk membeli tiket.
Dibandingkan itu mungkin mereka akan shifting ke lain untuk bayar uang sekolah anak dan lain-lain.
Jadi marketingnya harus aware ya.
Nah, kita bicara mengenai retail modern lainnya.
Kalau tadi retail model mungkin ada Sarinah yang paling lama.
Kemudian ada Goro, ada Hypermart.
Ada beberapa brand lain.
Tapi kita juga mencoba brand lain yang juga menarik untuk kita dapatkan.
Terkait dengan Transmart.
Karena Transmart kemarin memang mengatakan mengutamakan produk dalam negeri dan.
Kalau kita lihat apa saja yang bisa ditawarkan di sini untuk menjawab perubahan.
Misalkan dengan tadi baby corner.
Selama ini kalau orang berbelanja ke pasar modern ataupun ke supermarket.
Mereka kebingungan kalau keluarga muda.
Mereka mau ke mana nih membawa babynya ataupun susternya.
Karena tidak ada tempat yang proper untuk keluarga muda membawa anak, babysitter, dan mungkin helpernya di sana.
Kemudian juga Korean food.
Wah, siapa yang tidak kenal sih dengan makanan Korea ya.
Kalau bicara dengan makanan Korea ini tidak hanya filmnya, tidak ada musiknya, juga makanannya.
Nah, ini merupakan salah satu cara bagaimana Transmart bisa mendapatkan market kembali dengan memberikan Korean Corner.
Kemudian juga gelaran energi ramah lingkungan dengan event-event ramah lingkungan.
Kalau kita bicara mengenai para pembeli era milenial atau generasi Z ini.
Mereka peduli sekali dengan lingkungan.
Karena tumbuh sekali tren penjualan produk yang ramah lingkungan.
Misalkan dengan backnya.
Ramah lingkungan, reusable, kemudian juga dengan hal-hal yang tidak membuat kerusakan lingkungan.
Itu menjadi sebuah segmentasi menarik untuk mendapatkan awareness dari para generasi muda yang lebih peduli terhadap lingkungan.
Kemudian inovasi Alo Fresh.
Jadi Anda bisa menggunakan satu aplikasi, Anda bisa berbelanja tanpa juga harus berpergian.
Dan bisa mendapatkan banyak diskon informasi di sana.
Dan transformasi dan modernisasi toko.
Karena tidak bisa dipungkiri.
Kemudian juga merasa nyaman, merasa aman.
Dengan fasilitas-fasilitas ini merupakan salah satu bentuk dari modernisasi retail modern yang tidak bisa kita sepelekan.